Kita beralih ke topik lain, pasca larangan penggunaan ranitidin oleh Badan POM, Rumah Sakit Umum Daerah SMC Tasikmalaya, Jawa Barat menyiapkan obat lambung yang lebih aman.
Pengawasan obat dari distributor menuju rumah sakit diperketat agar produk yang dilarang tidak dibeli rumah sakit.
Rumah Sakit Umum Daerah SMC Tasikmalaya, Jawa Barat terus memperketat pengawasan obat untuk pasien pasca keluar edaran larangan menggunakan ranitidin.
Pemeriksaan berkala dilakukan mulai instalasi farmasi hingga apotek sebelum obat diberikan terhadap pasien rawat jalan maupun pasien rawat inap.
Pihak rumah sakit menyiapkan obat pengganti ranitidin yang dilarang dengan obat lambung jenis lain.
Obat-obatan yang dianggap aman tersedia seperti omeprazol, lansoprazol, antasid, plantasid, serta obat lainnya.
Edarannya sendiri memang ketentuannya untuk dilaporkan bila terjadi efek-efek yang tidak diharapkan.
Kalau yang injeksi tidak termasuk.
Injeksi pun kalau injeksi sama juga, injeksi juga sama, tapi bentuknya akan ditakutkan mengandung yang tidak sesuai, itu sama juga.
Jadi kita tetap dalam pengawasan yang ketat di kita.
Sementara itu, pemerintah daerah Tasikmalaya langsung bertindak menyikapi edaran Badan POM.
Selain harus dipatuhi seluruh petugas medis, Dinas Kesehatan diminta agar turun langsung memantau penggunaan ranitidin.
Di puskesmas dan rumah sakit Pemda hingga swasta.
Barangkali obat-obat itu ada di tataran atau rentang kendalinya ke Dinas Kesehatan.
Maka kami akan mengontak agar Dinas Kesehatan segera melakukan sikap tindak.
Agar obat itu tidak digunakan di kalangan dinas kesehatan.
Terutama kaitan dengan di puskesmas yang di lapangan di bawah kendali dinas kesehatan.
Sebelumnya, produk ranitidin.
Tertentu dilarang dikonsumsi setelah diduga tercemar nitrosodimetilamin yang beresiko menyebabkan kanker. Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.